Panggilan, mudah-mudahan bukan besok.
Kan besok ada meeting kerjaan.
Kenapa jadi semua?
Kejadian di satu waktu ya.
Masalah perusahaan belum selesai.
Belum lagi.
Duluan ya, Pak, Bu.
Papa udah pulang, kok nggak kasih tahu aku sih?
Iya, tadi papa.
Di ruang kerja papa.
hah engkau mama
Belum pulang, Pa.
sama papa dulu
Jalan, jalan, jalan. Iya. Sama Ancus.
Ya, mama masih di rumah sakit.
Mama belum sembuh ya, Pak?
Iya, cuman sudah lebih membaik.
Tapi harus istirahat terus.
Istirahat udah malem ya. Papa temenin ya.
Mah, saya nemenin Rena dulu buat istirahat ya.
Ya. Sekalian ngejar Askara.
Salim dulu sama opa sama oma.
Sikat gigi dulu ya. Oke, oke cantik.
Dipeluk dulu.
Selamat bobo, mimpi indah.
Sebentar ya, Pak.
Tadi kamu denger nggak?
Al sama Randy membicarakan soal detektif swasta.
Apaan itu ya?
Aku juga nggak tahu, Pak.
Coba coba deh aku ke depan sebentar, aku kejar Randy ya.
Aku penasaran mereka ngomongin apa.
Tapi Randy udah pulang dari tadi lah.
Kejar aja, siapa tahu masih di depan. Aku penasaran ada apa lagi.
Tante Sarah sama Om.
Om Surya ke mana tante?
Tadi ke depan sebentar katanya. Makasih ya, Ki ya.
Eh, kok saya nggak ngeliat Ibu Rosa ya? Ke mana? Apa udah tidur?
Ibu lagi nggak enak badan, Tante. Ibu istirahat di kamar.
Ya Allah, kasihan. Apa gara-gara kepikiran soal kebakaran gudang yang di villa itu ya?
Iya tante, tadi ibu juga sempat pas lagi makan di kamar, ibu nangis.
Kasian Bu Rosa.
Ah, tadi saya nggak sengaja dengar kamu sama Al ngomong soal detektif swasta.
Ada apa, Ren?
Maaf Pak, saya belum bisa bercerita. Mungkin Bapak bisa langsung tanyakan ke Pak Al aja ya untuk soal ini.
Tapi semuanya baik-baik aja kan?
Untuk soal itu pun lebih baik Bapak langsung tanya aja ke Pak Al agar Pak Al bisa menjelaskan semuanya.
Randy nggak mau jawab dua pertanyaan saya.
Ini malah bikin saya makin penasaran.
Ya udah kalau gitu nanti saya tanya sama Al.
Kamu tahu kan? Andin sekarang dirawat di rumah sakit mana?
Ren, ada apa sih, Ren?
Panggilan, mudah-mudahan bukan besok.
Kan besok ada meeting kerjaan.
Kenapa jadi semua?
Kejadian di.
Satu waktu ya. Masalah perusahaan belum selesai. Sekarang ini. Belum lagi Rena.
Ini semua gara-gara Elsa.
Ngapain coba pakai ngajak Sienna segala? Bikin ribet semua orang.
Ini gimana ya gue bisa nemuin keberadaannya Sienna?
Gue gak bisa nemuin petunjuk lagi di sini.
Aduh, bakar deh ini otak gue mikirin Sienna terus.
Ini gue yakin sih. Ini pasti akan berbuntut panjang.
Semua orang akan ditanyain satu persatu sama polisi.
Terakhir gue ketemu sama Sienna di gudang itu.
Kamu itu kemarin di acaranya keluarga Alfahri, ngapain sih bawa-bawa Sienna ke sana?
Ini kan jadi ribet semua orang.
Kok kamu malah nyalahin aku ya, Noh?
Kamu juga nggak diundang datang-datang aja kan?
Jadi jangan nyalahin orang terus dong.
Aku kan wakilin mama untuk datang.
Lah dia buat apa?
Ini sekarang besok aku ada meeting, tapi tiba-tiba aku dapat surat panggilan, besok aku harus datang dulu kantor polisi.
Karena besok kan meetingnya penting. Bikin ribet jadinya.
Kamu dapat surat panggilan ke kantor polisi?
Ini bukannya setahu aku polisi itu belum bilang ya siapa korbannya.
Terus kenapa kamu bisa marah ya kalau aku ajak Sienna ke villa?
Apa jangan-jangan kamu udah tahu ya? Kamu udah yakin kalau korban kebakaran itu Sienna?
Kan meeting kemarin sudah dibilang dugaannya Sienna.
Apa kalian ada sesuatu ya, No?
Mau ada sesuatu, mau nggak ada sesuatu, apa urusannya?
Aku udah tiga kali loh ngeliat kalian berantem.
Pertama pas kamu nganterin Sienna ke rumahnya.
Dan dua kali aku ngeliat kalian itu berantem di villanya Tante Rosa.
Halo, kamu masih di situ kan, No?
Udah deh, gak usah ngomong sembarangan.
Jangan bikin asumsi yang menggiring opini, oke?
Enggak. Kamu aja nelfon aku sambil marah-marah no.
Kamu marah karena aku ngajak Sienna itu ke villa.
Makanya kamu sekarang dapat surat panggilan dari kepolisian kan?
Apa jangan-jangan kamu memang benar-benar tahu ya kalau memang korban kebakaran itu Sienna?
Udah deh, Sa. Kamu itu kalau ngomong gak pernah mikir.
Kalau dia nggak salah, kenapa dia harus marah ini coba?
Aku.
Gimana, Pa?